Sejumlah partai politik mengaku tidak mendukung usulan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Agar nomor urut partai politik peserta pemilu 2019 tidak perlu diubah untuk pemilu 2024.
Alasan tidak setuju karena pada pemilu 2004 nanti kemungkinan peserta pemilu akan berbeda dengan pemilu sebelumnya.
Karena itu saya berpikir nomor itu ya harus diundi kembali, tidak merujuk kepada nomor urut yang sudah atau yang pernah berlaku di pemilu yang lalu.
Karena kan suasananya sudah berbeda, pesertanya juga berbeda, ya. Kemudian penyelenggara pemilunya juga berbeda.
Oleh karena itu nomor juga harus berbeda dong.
Tapi kalau ditanya hemat.
P3, kalau P3 berpendapat ya akan agar ini memberikan keadilan bagi semua partai politik.
Baik yang sudah ada di parlemen maupun yang katakanlah belum berkesempatan untuk masuk parlemen.
Ya sebaiknya diundi ulang lah seperti itu.
Atau mau misalnya diatur lagi khusus 9 partai, oke, misalnya.
Yang mendaftar yang baru, lot baru.
Itu kan pertanyaan.
Semua akan muncul di situ.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa sebaiknya serahkan dalam rapat resmi saja.
Nanti hasil rapat resmi itu yang bisa menentukan, karena tidak bisa ditentukan oleh satu partai di sini.